Pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami.
Upaya menekan angka kecelakaan di Jalan Raya Kepolisian Tasikmalaya, Jawa Barat.
Melibatkan ratusan anggota komunitas motor dalam Millennial Road Safety Festival.
Meski kerap berkonvoi di jalanan, banyak anggota komunitas motor yang belum punya surat izin mengemudi.
Berdasarkan data kepolisian, jumlah angka kecelakaan meningkat tahun lalu menjadi 112 peristiwa.
Dengan korban jiwa mencapai 63 orang.
Sebanyak 500-an anggota komunitas motor di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Mengikuti sosialisasi Millennial Road Safety Festival di halaman kantor Polres Minggu siang.
Mereka datang dengan membawa sepeda motor berbagai jenis, serta atribut klub motor yang disandangnya.
Selain mendapat sosialisasi berkendara aman,
Anggota klub motor juga mendapat pemahaman pentingnya memiliki surat berkendara.
Meski sering konvoi di jalanan, masih ditemukan banyak anggota klub motor yang tidak memiliki surat izin mengemudi.
Alasannya, mulai tidak memiliki uang, malas mengurus, hingga ketakutan gagal ujian.
Ingin menguatkan anak-anak terhadap peraturan-peraturan lalu lintas.
Dan alhamdulillah kemarin juga habis bertemu dengan Pak Kasat.
Insya Allah untuk ke depannya Kapolres akan membimbing.
Sengaja digelar kepolisian Tasikmalaya untuk menekan angka kecelakaan di jalan raya.
Berdasarkan data Satuan Lalu Lintas Polres Tasikmalaya,
Angka kecelakaan tahun 2018 naik menjadi 112 kasus.
Dari asalnya hanya puluhan kasus di tahun 2017 lalu.
Bahkan, jumlah korban tewas mencapai 68 orang akibat kecelakaan lalu lintas.
Rata-rata korban kecelakaan ini merupakan pengendara milenial.
Yang berusia antara 17 hingga 23 tahun.
Maksud dan tujuan milenial ya dari usia 17 sampai 20.
Ini kita untuk menekan angka kecelakaan ya.
Di mana yang dimaksud angka kecelakaan tersebut.
Dinilai dari usia 17 sampai 20 tahun.
Yang rentan Yang paling mendominasi.
Dominasi kecelakaan usia sekian.
Kegiatan sosialisasi juga diselingi pembagian kuis.
Bagi anggota klub motor yang bisa menjawab pertanyaan,
Serta jujur mengakui tidak memiliki SIM.
Rencananya Millennial Road Safety Festival akan digelar bulan depan.
Serentak di seluruh Indonesia.
Didin Rahadian, Tasikmalaya.